Pemirsa, senang rasanya bisa kembali hadir dalam Economic View.
Program yang hadir dengan pembahasan mendalam mengenai perkembangan ekonomi, investasi, dan kebijakan.
Bersama saya Kamaratih dan inilah Economic View.
Pemirsa, seperti kita tahu sejak November 2013 sampai saat ini Bank Indonesia tetap memutuskan untuk mempertahankan suku bunga acuan atau BI rate-nya di level 7,5.
Apa yang mendasari Bank Indonesia tetap mempertahankan suku bunga acuannya? Dan sampai kapankah BI Rate tetap berada di level 7,5?
Sebelum memulai pembahasan ini, kita akan simak tayangan berikut ini.
Bank Indonesia tetap mempertahankan suku bunga acuan atau BI Rate di level 7,5
Bank Indonesia menilai proses penyesuaian ekonomi berjalan cukup baik.
Meskipun terdapat sejumlah resiko yang perlu diwaspadai dan menempuh langkah-langkah antisipasi.
Guna memastikan sasaran inflasi dapat dicapai dan kinerja transaksi berjalan terus membaik.
Selain itu, menurut Bank Indonesia, investasi non-bangunan cenderung mengalami peningkatan.
Terlihat dari meningkatnya pertumbuhan impor barang dan modal dan penjualan alat berat.
Sedangkan untuk kinerja eksternal masih melemah.
Terkait dengan melambatnya ekspor batu bara dan ekspor mineral sejalan dengan temporer implementasi Undang-Undang Minerba.
Keputusan Bank Indonesia ini pun sesuai dengan perkiraan kalangan ekonom.
Penahanan BI Rate ini dimaksudkan untuk menjaga momentum pertumbuhan ekonomi.
Selain itu, Bank Indonesia akan senantiasa memperkuat bauran kebijakan moneter.
Serta kebijakan untuk memperkuat struktur perekonomian domestik dan pengelolaan utang luar negeri atau ULN.
Dan Bank Indonesia tetap menerapkan langkah-langkah dalam mengantisipasi resiko dalam perekonomian global.
Terutama resiko yang berasal dari kebijakan normalisasi Federal Reserve.
Resiko penurunan ekonomi China, dan resiko dari ketegangan geopolitik di Ukraina dan Rusia.
Namun demikian, Komite Ekonomi Nasional sebelumnya sempat mempertanyakan kebijakan Bank Indonesia.
Yang terus mempertahankan kebijakan pengetatan moneter.
Padahal laju inflasi relatif terkendali dan ekonomi global cenderung bergerak positif.
Lantas, sejauh mana dampak BI Rate yang tetap berada di level 7,5% terhadap perekonomian Indonesia?
Kita akan membahasnya sesaat lagi.
Dan untuk membahas mengenai keputusan Bank Indonesia untuk menahan BI Rate di level 7,5
Sudah hadir di studio bersama saya Bapak Arif Mahmud.
Deputi Direktur Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia.
Halo Bapak, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Economic View.
Bapak melihat dari BI rate yang sudah dari November 2013 ini tetap di level 7,5.
Ini apa yang mendasari Bank Indonesia tetap memutuskan untuk menahan BI rate-nya di level 7,5%, Pak?
Bank Indonesia menetapkan pada bulan ini.
BI rate yang tetap seperti bulan lalu 7,5.
Bank Indonesia merasa bahwa hal ini masih konsisten dengan upaya Bank Indonesia.
Untuk mencapai target inflasi di 2014 sebesar 4.

Dan target inflasi di 2015 4 plus minus 1%.
Dan upaya untuk menurunkan transaksi berjalan ke level yang lebih sehat.
Hal ini juga didasari oleh beberapa pertimbangan bahwa kita ke depan kita masih melihat beberapa risiko ke depan.
Ya, baik bersumber dari domestik maupun dari global.
Data di bulan April 2014 kita lihat neraca perdagangan itu masih defisit. Defisit ya.
Kemudian untuk triwulan 2 sesuai dengan pola musimannya kita perkirakan defisit transaksi berjalan.
Triwulan 2 2014 juga akan melebar.
Risiko kedua adalah kita melihat masih ada risiko tekanan inflasi.
Terutama bersumber dari kelompok administered price.
Seperti kita ketahui ada rencana pemerintah untuk menaikkan
Untuk Listrik ya, Pak ya?
Tarif listrik untuk rumah tangga dari 1.300 sampai 5.500 volt ampere.
Itu tentu akan memberikan tekanan kepada inflasi.
Yang ketiga adalah kita lihat.
Konsumsi melambat meskipun masih cukup kuat.
Kemudian investasi juga melambat.
Diperkirakan melambat, khususnya non bangunan.
Terkait dengan rencana penghematan ya.
Tentu itu memiliki dampak kontraktif terhadap pertumbuhan ekonomi.
Dari ketiga risiko tersebut kita mencari balancing, Mbak.
Kita membalance apa namanya risiko-risiko tersebut.
Nah, ini akhirnya yang mendasari kita untuk mempertahankan stance kebijakan moneter yang tetap.
Itu melihat dari tekanan terhadap perekonomian Indonesia yang akhirnya membuat BI tetap memutuskan menahan BI rate-nya ya Pak.
Melihat sudah selama 6 bulan terakhir lah Pak, dari November 2013 sampai sekarang.
Ini sampai kapan BI akan terus menahan BI rate-nya, Pak?
Untuk ke depan ya kita tentu akan mencermati tadi risiko-risiko tadi.
Bagaimana perkembangan risiko-risiko tadi.
Ada isu current account, ada isu tekanan inflasi, kemudian perlambatan ekonomi.
Berdasarkan data-data yang muncul.
Tentunya dengan munculnya data-data tentu kita akan melihat lagi.
Kapan timingnya, kemudian takarannya seperti apa.
Dan tidak hanya harus melalui BI rate, kita punya bauran kebijakan.
Jadi Bapak ini menarik sekali mengenai bauran kebijakan.
Pemirsa, Economic View akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, kembali lagi dalam Economic View bersama saya Kamarati dan narasumber saya kali ini Bapak Arif Mahmud.
Deputi Direktur Departemen Kebijakan Ekonomi Moneter Bank Indonesia.
Berbincang mengenai keputusan Bank Indonesia untuk menahan BI Rate di level 7,5.
Bapak, kembali lagi mengenai BI Rate ini, melihat inflasi, tingkat inflasi kita, Pak.
Apakah masih terkendali dengan 0,16% ini, Pak?
Ini kita sebelumnya ada data grafik inflasinya ya. Iya.
Jadi kalau kita lihat year on year-nya, kalau tidak salah sekitar bulan terakhir tuh 7.
Ini kita merasa ini terkendali ya, dan mengarah ke target yang kita tetapkan.
Salah satu buktinya misalnya inflasi inti itu stabil.
Kemudian yang kedua adalah ada koreksi harga pangan.
Juga ikut mendorong deflasi pada volatile food.
Karena bulan kemarin sempat surplus ya Pak ya?
Gini Mbak, apa namanya, kemarin, bulan kemarin juga ada deflasi.
Tapi deflasinya tidak maksudnya yang sekarang itu tidak sebesar deflasi di bulan kemarin gitu loh.
Itu karena ada panen beras di beberapa daerah dan panen cabai rawit dan cabai merah ya.
Jadi ke depan kita perkirakan ya masih akan dalam kisaran tersebut.
Ntar mungkin di semester 2 nanti kan ada base effect, Mbak ya.
Kan di Juni 2013 itu kan ada kenaikan harga BBM.
Itu tentu membuat.
Inflasi indeksnya itu meningkat di periode tersebut.
Nah, sekarang kan dengan kita mengasumsikan tidak ada kenaikan harga BBM.
Maka tentu secara base, karena base effect dia akan turun gitu.
Meskipun ada beberapa risiko tadi yang kita perlu cermati.
Misalnya tadi kenaikan TTL untuk rumah tangga dan industri I3 ya, I3 yang non go public gitu.
Ini selain itu dengan defisit yang tadi Bapak
Bahas defisit di neraca perdagangan kita ya.
Yang ekspor kita menurun dan impor kita meningkat ini signifikan sekali tidak untuk BI tetap menahan di level 7,5?
Ya, seperti yang tadi saya katakan bahwa kita terus memperhatikan risiko tadi.
Ada tiga risiko kan yang saya tadi, ada risiko current account,
Kemudian resiko inflasi, kemudian resiko perlambatan ekonomi.
Nah, terkait dengan yang resiko current account yang masih menjadi isu, ya.
Data yang bisa kita lihat adalah sementara kan neraca perdagangan.
Kalau kita lihat defisitnya terutama karena defisit non migas.
Kalau kita bicara defisit non migas, kita bicara di situ adalah import non migasnya memang meningkat.
Itu karena kita lihat ada pola musiman, Mbak.
Jadi menjelang hari raya dan Idul Fitri itu importnya biasanya meningkat.
Terlihat dari apa namanya import beberapa komoditas utama itu meningkat.
Ekspor, nah ekspor nih memang agak negatif, pertumbuhannya negatif. mengalami penurunan ya.
Kita lihat yang utamanya itu batu bara sama CPO.
Itu karena permintaan yang lemah dari Tiongkok sama India.
Ya, karena pelemahan perekonomian Cina juga ya Pak ya.
Tapi ke depan kita berkeyakinan ekonomi dunia ini akan mulai membaik.
Terutama didorong oleh ekonomi Amerika Serikat dan Eropa.
Yang kita harapkan itu akan meminta, karena ekonomi mereka meningkat.
Meminta produk-produk manufaktur dari Indonesia.
Sehingga ke depan kita perkirakan ekspor manufaktur itu juga akan ikut meningkat.
Jadi secara keseluruhan saya menganggap bahwa defisit current account ke depan masih berkisar di bawah sedikit di bawah 3.
Tapi dari Bank Indonesia sendiri melihat recovery perekonomian global, apakah merespon dengan positif, Pak?
Oh ya, artinya kalau kita ada recovery perekonomian global, tentunya kan ekspor kita itu akan meningkat kan, Mbak ya.
Tentunya itu akan mempengaruhi neraca perdagangan.
Neraca perdagangan kemudian mempengaruhi current account.
Jadi tekanan resiko current account-nya juga semakin menurun.
Nah, itu tentunya punya dampak terhadap nanti salah satunya ya terhadap keputusan kita nanti dalam menentukan BI rate ke depan.
Jadi kalau memang ekonomi global meningkat, tentu kita akan apa namanya, akan meresponsnya dengan tepat gitu.
Jadi BI sendiri masih melihat perekonomian global sebagai acuannya ya Pak ya?
Amerika sedang perekonomiannya sedang mulai pulih ya, Pak ya.
Ini apabila The Fed sendiri menaikkan suku bunganya, bagaimana dengan respon BI?
Ya, tentunya kita akan sekali lagi akan melihat apa namanya dampaknya, Mbak ya.
Artinya ini kan apa namanya, normalisasi kebijakan Fed ini masih belum pasti.
Kita selalu mencermati apa namanya.
Kebijakan moneter yang akan dilakukan oleh pemerintah Amerika.
Karena itu tentu punya dampak ke kita ya Mbak ya.
Apa namanya, nanti kebijakan suku bunga yang akan meningkat di Amerika tentu akan mempengaruhi.